Sejumlah kabar baik muncul dari pasar modal Indonesia sepanjang tahun lalu. Sebanyak 50.
Perusahaan baru menggelar penawaran umum perdana IPO di Bursa Efek Indonesia sepanjang tahun 2021.
Jumlah tersebut menjadi rekor tertinggi IPO di Bursa Indonesia sejak tahun 1992 dan menjadikan
Bursa Efek Indonesia menjadi bursa paling banyak menggelar IPO di kawasan ASEAN selama 4 tahun.
Di level 6.850 dibanding setahun lalu. Indeks bahkan sempat menyentuh rekor baru pada
September 2022 di angka 7.318 dengan kapitalisasi pasar sebesar
Triliun rupiah. Adapun jumlah investor pada periode tersebut tercatat sebanyak 10,3 juta.
Penanam modal atau naik 37,5% dari akhir Desember 2021 yang berada di angka 7,48 juta.
Investor. Analis saham pun memandang positif capaian ini. Ekor merah memang dilihat agak sulit untuk mencarinya ya.
Karena kalau kita lihat secara data juga relatif banyak.
Perbaikan dan juga banyak pencapaian yang cukup baik di tahun ini untuk IHSG. Jadi kalau dari
Sisi rapor merah tentu tadi bahwa dari sisi hasil indeks tentu tidak bisa dijadikan sebuah apa?
Bagi IHSG kita. Jadi Akan tetapi ekonom Indef Nailul Huda menjelaskan kenaikan investor ini
Tidak dibarengi meningkatnya literasi atau keterampilan keuangan di pasar modal. Berdasarkan
Survei Nasional Literasi dan Inklusi Keuangan tahun 2022, indeks literasi atau pemahaman dan
Keterampilan keuangan di pasar saham Indonesia turun tipis dari 4,97% pada 2019 menjadi 4,
Padahal inklusi atau ketersediaan akses pasar modal mengalami kenaikan dari 1,55% pada 2019.
Menjadi 5,19% pada 2022. Efek FOMO atau fear of emerging out yang dia sifatnya adalah
Ikut-ikutan. Nah, saya rasa banyak masyarakat yang masih masuk ke pasar modal itu karena faktor FOMO.
Itu gitu. Karena kalau kita lihat sebenarnya tingkat literasi kan nggak berbanding lurus dengan tingkat
Inklusi gitu kan. Untuk mengatasi turunnya indeks literasi pasar modal, Huda menyarankan agar bursa
Efek Indonesia dapat memberikan penjelasan dan kampanye pelatihan mengenai pasar modal.
Diharapkan pengetahuan investor di pasar modal dapat meningkat. Tim Liputan CNN Indonesia.